Ya, terkait imbas full lockdown 24 jam sampai 30 Mei terhadap WNI, khususnya terhadap perawat asal Indonesia di Kuwait.
Kami terhubung via sambungan Skype dengan Zulkifli Abdullah Usin, pengarah Satgas COVID-19 atau COVID-19 PPNI Kuwait.
Selamat pagi waktu Kuwait. Pak Zul, ini terkait dengan peraturan baru di Kuwait.
Apa saja yang berbeda dengan aturan yang berlaku sebelumnya?
Selamat pagi Mbak Fani. Selamat siang waktu Indonesia.
Insya Allah mulai hari ini nanti jam 4 sore, Kuwait akan melakukan lockdown total.
Jadi yang sebelumnya lockdownnya hanya dimulai jam 4 sore hingga jam 8 pagi, maka mulai nanti itu total.
Jadi besok hingga tanggal 30 Mei akan total lockdown 24 jam.
Begitu Ibu Mbak Fani.
Oke, seperti apa?
Apakah peraturannya sama seperti dengan PSBB atau karantina wilayah di Indonesia?
Seperti itu, Pak Zul?
Untuk di Kuwait sebenarnya diperbolehkan masyarakat keluar untuk berolahraga dari jam 4 sore hingga jam 6 sore.
Kemudian juga diperbolehkan untuk belanja ke supermarket terdekat atau toko-toko yang terdekat.
Selama satu kali dalam satu minggu.
Jadi untuk keluar belanja tersebut telah diberikan form khusus bahwa mereka keluar untuk belanja.
Oke, Pak Zul masih dengar suara saya ya, Pak Zul?
Oke, baik. Pak Zul, ini terkait dengan kondisi teman-teman warga negara Indonesia yang berada di Kuwait.
Ini dengan adanya imbas penerapan full lockdown ini seperti apa untuk teman-teman?
Untuk masyarakat Indonesia, alhamdulillah sudah diberitahukan oleh KBRI juga untuk selalu mengikuti.
Mengikuti update-update tentang peraturan-peraturan di Kuwait.
Sehingga kebutuhan pokok masyarakat Indonesia, di mana dengan adanya lockdown 24 jam ini,
Itu sudah dipenuhi oleh KBRI yang bekerja sama juga dengan ormas-ormas yang ada di Kuwait.
Seperti pada saat ini ada 12.
Orang Indonesia yang perawat yang terkena COVID.
Jadi kebutuhan mereka itu sudah dipenuhi oleh teman-teman dari Persatuan Perawat Nasional Indonesia.
Dan juga tentunya dengan bimbingan KBRI.
Karena sebenarnya walaupun mereka hanya dua orang yang dirawat di rumah sakit,
Sedangkan yang 10 orang lainnya dikarantina di rumah.
Itu kebutuhan kehidupan sehari-hari itu yang dipenuhi oleh teman-teman atau organisasi masyarakat.
Yang dibidik oleh KBRI.
Pak Zul, ada berapa warga negara Indonesia yang bekerja sebagai perawat di sana, Pak?
Untuk yang menjadi anggota perawat Persatuan Nasional Indonesia di sini,
Itu sekitar 400 perawat, di mana mereka bekerja di rumah sakit swasta.
Juga di rumah sakit pemerintah di bawah kepemerintahan Kuwait.
Di mana bekerja di klinik maupun di rumah sakit.
Dan juga ada.
Yang beberapa bekerja sebagai paramedik staf ambulan di sini.
Kondisi teman-teman perawat sehat semuanya ya Pak ya, kami harap.
Alhamdulillah sehat, walaupun ada 12 orang yang sudah positif kena COVID-19.
Penanganannya seperti apa, Pak Zul?
Dan juga bagaimana dengan fasilitas kesehatan?
Kemudian juga pengamanan bagi teman-teman medis atau teman-teman tenaga medis di sana?
Sebenarnya kita.
Dan kita bisa menggunakan itu dengan sebaik-baiknya.
Ada beberapa ruangan atau beberapa bagian atau beberapa departemen yang tidak bisa menggunakan full APD.
Dan teman-teman itulah yang kena.
Jadi dari pengalaman saya itu ada teman yang pertama kali positif COVID-19 itu.
Mereka bekerja di bagian dialisis atau di bagian.
Itulah yang pertama kali perawat Indonesia yang kena.
Total hingga saat ini ada 12 perawat yang kena COVID-19.
Alhamdulillah 2 orang berada di rumah sakit dan 10 orang dikarantina di rumah karena memang tidak ada keluhan.
Karena mereka adalah perawat, mereka tahu apa sih sebenarnya keluhan yang.
Selanjutnya mereka harus atur.
Jadi kemarin ada pengalaman.
Teman sebenarnya dia karantina di rumah, tapi karena dia muntah.
Darah.
Langsung 6 bulan dan.
Langsung dibawa ke rumah.
Sakit untuk segera ditangani.
Oke, penanganan cukup cepat ya.
Kalau misalnya jam kerja teman-teman tenaga medis sendiri seperti apa, Pak Zul?
Untuk di rumah sakit masih tetap.
Jadi kita bekerja 3 shift.
Dari jam 7 pagi hingga jam 2 siang.
Jam 2 siang hingga jam 10 malam.
Jam 10 malam hingga jam 7 pagi.
Namun untuk beberapa klinik.
Atau kalau di Indonesia diistilahkan puskesmas.
Itu ada yang tetap 24 jam.
Jadi bekerjanya 24 jam dalam seharian.
Itu, tapi mereka dapat libur 3 hari.
Demikian juga dengan ambulans staff.
Mereka ada yang bekerja 24 jam.
Kemudian libur sehari dan.
Kemudian bekerja lagi 24 jam. Oke, tetap ya.
Tetap sehat dan tetap semangat ya Pak.
Pak Zul, terakhir Pak, menimbang kondisi di Kuwait saat ini dengan adanya full lockdown,
Apa yang diharapkan oleh para WNI, teman-teman WNI?
Baik dari pemerintah Kuwait.
Dan juga perlindungan dari pemerintah Indonesia.
Dari KBRI khususnya?
Ya, alhamdulillah KBRI membantu dengan penuh.
Jadi KBRI bekerja sama dengan organisasi masyarakat.
Baik diaspora maupun Persatuan Perawat Nasional Indonesia.
Maupun semua ormas yang ada.

Itu bekerja sama untuk mencari siapa saja.

Request yang terdampak.
Seperti kalau para perawat itu diberikan vitamin atau suplemen.
Sedangkan untuk masyarakat Indonesia yang tidak bekerja,
Yang terdampak sehingga mereka tidak bisa bekerja.
Jadi diharapkan sembako itu bisa paling tidak dalam waktu 1 minggu atau 2 minggu.
Mereka bisa terpenuhi kebutuhannya.
itu mbak fandi
baik terima kasih atas informasinya pak zul
baik terima kasih atas informasinya pak zul
Baik, terima kasih atas informasinya Pak Zul.
Kami harapkan agar Pak Zul dan juga teman-teman warga negara Indonesia di Kuwait sehat selalu.
Sekali lagi terima kasih atas informasinya. Selamat kembali bertugas, Pak.